Pagi ini saya ingin mengupdate situasi pasca kejadian yang terjadi di Integrated Terminal Plumpang Jakarta semalam.
Dapat kita saksikan bersama bahwa kegiatan operasional di Terminal BBM Plumpang ini sudah mulai beroperasi kembali.
Semenjak status emergency sudah dicabut per pagi tadi.
Dapat kami sampaikan juga, fokus kami saat ini adalah dua hal.
Yang pertama yaitu fokus penanganan pada warga terdampak.
Kami juga terus melakukan koordinasi dengan pihak terkait untuk menangani para pengungsi yang diungsikan dari lokasi kejadian.
Fokus kedua dapat dilihat bersama-sama juga bahwa kami memastikan bahwa pasokan BBM di Jabodetabek aman.
Untuk itu, Terminal BBM Plumpang Jakarta sudah mulai beroperasi dan juga akan di-backup oleh terminal BBM yang ada di sekitar Jakarta.
Untuk kegiatan pendampingan para pengungsi.
Sejak semalam dari CSR PT Pertamina juga terus memberikan bantuan kepada para pengungsi di sekitar lokasi kejadian.
Pertamina bertanggung jawab dan berkomitmen untuk terus memberikan yang terbaik untuk para pengungsi.
Termasuk memberikan biaya perawatan bagi korban luka dan juga santunan untuk korban jiwa yang meninggal dunia.
Demikian update dari Integrated Terminal Jakarta.